Aksi berbagi juga dilakukan umat Buddha di Kabupaten Lombok Utara, Nusa Tenggara Barat.
Mereka membagikan sekitar 100 buah kelapa muda dan takjil kepada warga yang ada di Kecamatan Pemenang.
Kegiatan berbagi ini rutin dilakukan warga di Kabupaten Lombok Utara setiap bulan Ramadan.
Di dalam kehidupan bermasyarakat, kita tidak merasakan adanya perbedaan sama sekali.
Jadi kami apalagi bicara Tabango yang minoritas boleh dibilang hanya satu kampung Buddhis.
Aksi berbagi ini diharapkan makin mempererat rasa persaudaraan antar umat beragama.